Aku janji aku bakal bikin kamu sama katanya jadian.
Papa harus keluarkan Mama dari rumah ini.
Kan kamu tahu keuangan kita.
Kalau bisa Mama bisa mati di sini.
Kok bisa sampai ketahuan?
Dan kenapa nggak minta bantuan
Main ninggalin Papa mentah-mentah.
Ya udah duduk duduk sana.
Aku akan jadi sekretaris.
Berarti aku akan sama Nara di kantor dan di rumah.
Lucu banget nih.
Kalau Tanya tahu aku nggak mau bantu adiknya.
Duh, pasti dia marah sama aku kan?
Pasti Nara masih bete deh sekarang.
Ini berarti majukan.
Nah, mundur juga kena.
Kayak judul film jadinya.
Besok pakai baju apa ya ke kantor?
Pak Jody, silakan keluar. Anda bebas.
Saya duluan, Om.
Oke, John. Tapi ingat dong janji kamu.
Kalau kamu keluar, kamu akan bantu saya.
Beres, Om, tenang aja.
Sesuai perjanjian awal.
Orang-orang pada ke mana ya?
Tante, yang lainnya pada ke mana sih?
Mana saya tahu, keluarga saya pada kerja.
Nara lagi pergi ke kantor.
Dede lagi pergi ke bengkel.
Kalau keluarga kamu mana saya tahu.
Tante, itu kelihatannya seru, aku bantuin ya.
Ini spray mahal, nanti kalau rusak gimana?
Ayo. Enggak, aku bisa, udah aku bantuin ya.
Ih, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, kelilipan.
Aduh, mana sabun? Mana?
Kalau aku pacaran sama Nara, terus nikah.
Apa aku harus bantuin ibunya cuci baju pakai tangan gitu?
Kalau Nara nggak bisa beli rumah baru yang lebih lengkap dan modern, gimana ya?
Masa aku harus tinggal di tempat kayak gini?
Bercanda banget sih.
Aduh, aduh ya Allah, ya Allah.
Rusak deh, aduh, aduh.
Aku harus pintar mainin Nara.
Biarpun aku masih ragu.
Tapi Nona pun nggak boleh dapetin Nara.
Biar aja dia sama si bego Jody.
Dan nanti aku akan suruh Nara ambil perusahaan Jody.
Mau apa lagi Pak Maman?
Ngeliat saya di tahanan.
Apa Bapak sudah belajar sesuatu?
Selama di dalam tahanan.
Alah, udah jangan pakai sok teori-teori segala deh.
Kalau ditanya, saya akan jawab.
Saya lebih senang tinggal di sini.
Daripada di rumah Pak Maman yang busuk itu.
Benar ya, Pak?
Kalau Bapak memang lebih senang tinggal di sini.
Saya akan pergi.
Ya, tadinya saya bermaksud.
Untuk mencabut tuntutan saya.
Dan membebaskan Pak Irwin.
Saya masih dendam.
Ini penghinaan buat saya tahu.
Awas. Hah? Papa udah pulang?
Pak Maman, makasih banyak ya, Pak Maman.
Kamu ini benar-benar anak durhaka.
Berterima kasih sama orang yang menjebloskan Papa ke penjara.
Aku harus lebih tegas lagi.
Ke Erwin. Kalau
Enggak, aku takut aku keburu.
Mati karena
untuk mengambil tempat untuk menjaga diri saya
untuk menjaga diri saya
untuk menjaga diri saya
untuk menjaga diri saya
untuk menjaga diri saya
untuk menjaga diri saya
Ibu.
Berapa banyak hutang kalian pada saya?
Dan keluarga saya.
Sebelum hutang itu lunas.
Kalian tidak bisa keluar.
dan kembali ke rumah saya
Ini.
Jadi saya mesti ngikutin Pak Maman.
Karena Bapak tidak punya pilihan lain.
Atau silakan Bapak tidur di jalanan.
Ada apa?
Ke mana?
Udah ikut deh.
Mulai besok kan aku bakal kerja nih.
Kamu tahu berapa gaji kamu?
Ya, yang pasti.
Banyak sih aku tahu.
Cuma aku janji aku bakal kerja keras.
Terus aku bakal kerja siangnya tuh.
Paginya tuh di kantornya Jody.
Terus malamnya aku bakalan kerja di.
Ya di mana aja, pokoknya aku bakal kerja terus.
Dalam masalah ini tuh kamu bukan salah sendirian.
Dan kamu nggak harus nebus semua kesalahan ini.
Beban ini nggak harus kamu tanggung.
Sekarang aku mau ketemu Bapak.
Maafin papa aku ya.
Kamu jangan nangis dong.
Ini bukan salah kamu.
Dan bukan kamu yang harus nanggung sendirian semua masalah ini.
Udah, kamu tenang, kamu sabar.
Aku juga pasti akan ikut pecahin masalah ini.
Udah, aku berangkat dulu. Ya.
Papa harus keluarkan Mama dari rumah ini.
Kan kamu tahu keuangan kita.
Kalau bisa Mama bisa mati di sini.